Terinspirasi pengorbanan Isa Al-Masih di kayu salib untuk menyelamatkan umat manusia.
Seorang pendeta muda dengan penampilan badan dan wajah penuh tato.
Mendirikan yayasan untuk menampung dan merawat anak-anak dari keluarga tidak mampu.
Tak seperti kebanyakan yayasan pada umumnya, yayasan milik pendeta bertato ini.
Hanya berukuran satu ruangan di kawasan permukiman kumuh Kota Semarang.
Yayasan Hati Bagi Bangsa. Inilah nama yayasan yang ada di kawasan Tanggul Indah, Kota Semarang.
Yayasan tersebut milik Agus Sutikno, pria dengan badan dan wajah penuh tato.
Selain sebagai kantor yayasan, ruangan berukuran 3 x 5 meter ini pun
Setiap harinya menjadi rumah belajar bagi anak-anak dari keluarga tak mampu.
Agus dikenal sebagai sosok yang unik.
Pria kelahiran 17 Agustus 1975 yang pernah mengenyam pendidikan di Sekolah Alkitab di Probolinggo, Jawa Timur ini.
Sering disebut sebagai pendeta jalanan.
Karena aktivitas pelayanan kemanusiaannya di kawasan kumuh hingga lokalisasi.
Di sekitar kota Semarang.
Pada setiap pelayanannya, Agus merangkul dan berusaha menolong mereka yang kesusahan.
Tanpa melihat golongan, agama, maupun suku.
Secara khusus, Agus memperhatikan nasib anak-anak dari keluarga tak mampu.
Yang tak bisa melanjutkan sekolah.
Anak-anak miskin ini pun diangkatnya dan dibiayai untuk terus bersekolah.
Karena saya melihat sosok Tuhan di wajah anak-anak ini. Dan anak-anak ini.
Harus bisa menikmati pendidikan.
Karena pendidikan adalah hak semua anak Indonesia.
Sekali mereka anak-anak miskin.
Momentum Paskah dari kematian Isa Al-Masih hingga kebangkitannya.
Menjadi pegangan utama Agus dalam melayani sesama.
Tak heran jika Agus tak mempedulikan mereka yang mencibir penampilannya.
Yang tak lazim sebagai seorang pendeta.
Paskah bagi saya.
Melihat cinta yang nyata.
Kasih yang nyata.
Cinta yang tanpa pamrih.
Cinta tanpa syarat.
Saya untuk Paskah ini.
Ingin bahwa kasih.
Kasih Yesus itu benar-benar sampai kepada mereka.
Kasih tulus yang diberikan Agus sungguh dirasakan anak-anak di yayasannya.
Salah satunya adalah.
Septi, remaja putri yang nyaris putus sekolah di SMP.
Karena orang tuanya tak mampu lagi membiayai sekolah.
Di tangan sang pendeta jalanan.
Septi kini telah lulus SMA dan akan melanjutkan pendidikannya di perguruan tinggi.
Ya mungkin kalau aku nggak ketemu sama Om Agus.
Mungkin aku nggak bisa sekolah sih. Nggak.
Banyak temen, beruntung banget lah kalau kenal sama Om Agus.
Dalam mencari dana untuk membiayai anak asuhnya.
Agus menjalaninya dengan mengalir seperti air.
Bantuan dermawan dan jeripayahnya memberikan pelayanan dan kesaksian.
Di sejumlah gereja.
Dicurahkan penuh untuk operasional yayasannya.
Apa yang dilakukan Agus Sutikno?
Sang pendeta jalanan ini.
Dapat menjadi inspirasi dalam menolong sesama.
Damar Sinuko, Semarang.